Dua pasien positif virus corona yang dirawat di RSPI Sulianti Saroso dinyatakan sembuh dan diizinkan pulang Jumat sore.
Meski begitu, kedua pasien harus melakukan pengawasan diri dan menjalin pemantauan kesehatan oleh Dinas Kesehatan setelah kembali ke rumah.
Dalam konferensi pers Jumat pagi, Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan pasien positif corona kasus 1 dan 3 telah dinyatakan sembuh.
Hal ini dipastikan setelah dua kali pemeriksaan laboratorium menunjukkan hasil negatif.
Kedua pasien rencananya dipulangkan Jumat sore, sementara pasien kasus nomor 10 belum diperbolehkan pulang meskipun pemeriksaan pertama telah menunjukkan hasil negatif corona.
Pihak rumah sakit masih menunggu hasil tes kedua untuk hasil yang lebih sah.
Yang pertama ODP 731 ya.
Kemudian total pasien rawat inap yang diisolasi kita sudah 40 ya.
Jadi dari sejak awal.
Sampai sekarang sudah 40.
Kemudian yang saat ini di ruang isolasi itu ada 9.
Tetap seperti yang kemarin.
Delapannya confirm positif ya.
Nah, ini ada berita gembira, bagus.
Jadi yang pasien nomor 1 itu sudah positif untuk yang kedua kali.
Negatif dua kali.
Alhamdulillah fisiknya juga sangat baik.
Tahu yang satu ya, yang satu dulu ya.
Kemudian pasien yang nomor 3 juga negatif sudah 2 kali.
Dan insya Allah sore ini kita pulangkan ya.
Yang 6 yang lain secara klinis juga masih bagus semua.
Cuman yang kemarin yang satu pasien nomor 10 kalau nggak salah ya.
Itu kita masih menunggu.
Konfirmasi hasil laboratorium yang terakhir.
Belum kita terima.